Dari hati nurani saya. Inilah Bambang Purdiono atau yang akrab disapa Mas Pur.
Ketika tengah duduk diam, sekilas tak ada yang berbeda dari pria kelahiran Pemalang, Jawa Tengah, 41 tahun silam ini.
Namun ketika beraktivitas, barulah terlihat kendala fisik yang Purdiono alami.
Pur yang kini bekerja sebagai penjual donat keliling.
Di sekitar Jelambar Baru, Grogol, Petamburan, Jakarta Barat.
Mengidap cerebral palsy atau kelumpuhan otak yang membuatnya kesulitan.
Setelah selesai mengambil dagangannya, Pur pulang sejenak untuk mengganti pakaian.
Dan bersiap memulai hari mengais rejeki.
Bila ditotal, Purdiono sudah lebih dari 25 tahun menjual aneka jajanan pasar.
Seperti donat, bakpao, hingga roti goreng.
Pagi ini, Pur mengambil 50 buah donat yang ia beli dengan harga Rp1.500.
Untuk dijual kembali dengan harga Rp2.000.
Tak besar memang untung yang ia dapat, hanya Rp500 setiap potongnya.
Namun ia berharap pembeli akan banyak dan dagangannya laris terjual.

Purdiono telah puluhan tahun mengidap cerebral palsy atau gangguan tumbuh kembang.
Yang biasanya terjadi pada masa kanak-kanak.
Kondisi ini mempengaruhi otot dan saraf yang ditandai dengan kesulitan dalam menggerakkan anggota tubuh.
Penyakit kelumpuhan otak yang diidap oleh Purdiono bukan bawaan dari lahir.
Tetapi muncul sebagai dampak ketika ia mengalami musibah.
Pada usia 8 tahun.
Luka-luka di bawah terlalu panas, nggak kuat, jadi begini.
Itu umur berapa, Pak?
Umur kira-kira 1 tahun lah. Saya lupa.
Purdiono yang kala itu masih bayi tak sengaja tersiram air panas pada sekujur tubuhnya.
pada usia delapan tahun
Mbahnya itu ceritanya mau ke sawah, ngerebus air.
Itu ditaruh di meja kecil apa gimana.
Itu dia berangkang, perembetan, masih perembetan, ditarik.
Sejak saat itu, Pur beberapa kali mengalami panas tinggi hingga kejang-kejang.
Walau Purdiono mengalami cacat fisik, ia tak pernah menyerah.
Pur juga mengenyam pendidikan hingga jenjang sekolah menengah atas.
Walau tak jarang, ia menjadi bahan olok-olok teman-teman sebayanya kala itu.
Bahkan hingga saat ini pun, Pur beberapa kali menjadi bahan ledekan anak-anak kecil ketika sedang berjualan.
Selama puluhan tahun berjualan donat, sudah tak terhitung.
Terhitung beberapa kali ia mengalami insiden di jalan.
Mulai dari terpeleset, tersungkur, hingga tertabrak motor.
Tiba-tiba motor gitu aja. Lembut, lembut.
Sampai ditarikan ke rumah sakit.
Ada satu hal yang begitu melekat pada ingatan para pelanggan.
Yakni uang kembalian yang hendak diberikan pada Purdiono, tak pernah ia ambil.
Apalagi kalau ada yang kembali, lebihnya buat dia, dia nggak mau gitu.
Jadi lebih baik dia kembalikan.
Memang saya lihat sendiri untuk seperti ada yang membeli, uangnya kembalikan buat dia.
Tapi dia nggak mau, harus dikembalikan.
Jadi dia nggak mau sistemnya minta-minta.
Kan kadang kita kan lihat orang kayak begini ada semangat kita.
Karena kadang kita kasih dia nggak mau.
Jadi kita bantu dengan beli makanan, dia maunya beli dagangannya.
Dikenal sebagai orang yang pantang menyerah pada keadaan.
Namun jauh di lubuk hatinya yang terdalam, masih ada hal yang mengganjal perasaannya.
Lumayan tidak bisa membanggakan hati kedua orang tua saya.
Akhirnya saya sendiri.
Kenapa? Karena saya bisa membanggakan kedua ibu bapak saya.
Dari hati nurani saya. Purdiono bersyukur pagi ini dagangannya laris manis diborong pembeli. Ini.
Siapkan pakaian terbaiknya untuk menghadap Sang Pencipta.
Mana-mana Bu, bapak saya udah ke mana-mana.
Tapi beres aja lah. Udah kehendak ilahi.
Sekali harus kita jalani begini.
Terimalah, terima apa adanya.
Karena mungkin udah ini dari Allah ya, dari yang di atas.
Ya kita terima, kita sayangi.
Purdiono menyantap sejenak makanan yang telah disiapkan oleh sang ibu.
Sebelum kembali mengambil donat untuk dijual pada sore hari.
Sore ini jualannya kembali laris manis seperti tadi pagi.
Agar bisa menyambung hidup dari hari ke hari.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.